Tapi jangan sampai ketahuan sama Reva, oke?
Hah? Gimana caranya, Bu?
Saya nggak mau tahu gimana caranya.
Gimana caranya saya nggak mau tahu, Bagas.
Yang penting kamu harus ambil handphonenya.
Dan jangan sampai Mas B tahu.
Kalau kamu yang ngambil handphonenya.
Dan saya yang nyuruh kamu.
Kalau kamu berhasil ngelakuin itu semua.
Kamu tahu Bagas?
Gaji yang dikasih sama Mas B.
Saya akan.
Kasih gaji sama.
Sama Mas B juga segitu nominalnya.
Tergiur gak kamu? Hah?
Ah, kamu mulai sekarang harus pakai otak.
Jangan pakai otot, ya.
Saya akan berikan caranya dulu, Bu.
Nggak jadi gila, udah lega.
Ada berita baru?
Gua disuruh ngerebut HP-nya Non Reva.
Ini perintah Bu Adriana.
Oke, laksanakan.
Ya.
Mau lah.
Kalau gitu ikut gua.
Apa di sini? Enak.
Papa tuh mau ngomong.
Iya ya. Papa sampai lupa. Saking enaknya nih roti.
Tau gak, Ma? Boy itu bener.
Ini roti yang dibeliin mama.
Oh, rasanya enak banget.
Padahal papa nggak begitu suka loh roti ini.
Tapi karena mama yang beli sendiri, mama yang usaha sendiri, rasanya enak banget.
Kok mama seneng sih?
Ya mama seneng dong apa yang mama lakukan.
Ternyata ada manfaatnya.
Terus disukai lagi sama suami.
Maksudnya Boy sama Papa tuh nyindir Mama.
Karena mama tuh gak pernah punya waktu buat ngurusin kita.
Sampai nggak pernah beliin roti.
Kok mama gak berasa ya?
Gak berasa tau.
Makan lagi, Pak.
Kayaknya papa lapar banget.
Air putih rasa sirup tuh.
Boy, kasihan banget.
Lama banget di dalam.
Lihat ya, Pa.
Lanjutin makannya di sana.
Kok belum pulang?
Jam besoknya udah selesai nih.
Biarin aja lagi.
Jenguk Boy sampai jam berapa aja.
Mama tuh gak ngusir papa.
Mama itu cuma nanya.
Kok belum pulang?
Lagian mama juga mau ngasih informasi.
Si Boy itu butuh istirahat.
Boy.
Kan emang masih butuh banyak istirahat.
Kalau gitu Angel pamit duluan ya.
Ya.
boy duluan ya
Papa tuh gimana sih?
Kok ngebiarin si Angel itu deket sama si Boy ganteng?
Sebenarnya papa itu mau ngedeketin si Boy sama Angel.
Kalau papa sih nggak bingung, mah.
Bukan Adriana, bukan Angel.
Jangan gitu dong, Pa.
Pak, berhenti sebentar.
Kok berhenti, Bang?
Emang itu Non Reva?
Ini perintah Bu Adriana.
Udah jangan banyak tanya.
Bentar, bentar, bentar, bentar ya.
Hp gue jangan deh.
Gue bisa kasih duit berapapun, tapi jangan HP gue.
Ada nomor penting.
Ah, lama lo. Cabut.
Deketin Reva.
Bener itu bodyguard.
Gak muncul.
Lo tuh gimana sih?
Gue butuh banget.
Lo gak ada.
Lo tau gak tadi tuh gue dirampok.
Udah kabur tuh orangnya.
Kita kejar, Non.
pak kejar pak
Kejar, Pak.
Abang lihat gak 5 anak muda yang pakai motor sini?
Wah, kagak Kagak lihat, Bang.
Bang. Nggak ada lewat sini.
bener gak ada yang lewat sini pak
Iya, nggak ada.
Nggak ada yang lewat sini.
Gak ada yang lewat sini dari tadi juga.
Kayaknya mereka udah kabur, Non.
Kita kehilangan jejak.
eh nun reva tau gak
Lagi.
Non Repa.
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
Ya.

Gue inget.
Tapi nomor polisi tadi gue gak sempet nyatet.
Gue gak inget juga lagi.
Sekarang begini aja, Non.
Nanti biar saya mencarinya dan melacaknya.
Sekarang kita pulang aja dulu.